Dan evaluasi itu selalu tidak bicara substantif demokrasi kepemiluannya.
Tapi lebih bicara potensi bagaimana mendulang kepentingan dan kemenangan di pemilu berikutnya.
Mestinya evaluasi dilakukan menyeluruh dan tidak otomatis ya seluruh kesalahan ditimpakan kepada sistem proporsional terbuka.
Padahal partai juga gagal bekerja untuk memastikan publik memahami siapa calon yang harus mereka pilih.
Bukankah tidak juga ada demokrasi internal partai politik?
Relasi antara konstituen, kader, dan kepentingan partai.
Semua dipaksakan, semua ingin menang cepat.
Sehingga hasilnya adalah kader tidak ada yang mumpuni, kalah dengan figur-figur yang punya relasi publik.
Dalam bentuk-bentuk relasi yang berbeda dari kepentingan politik.
Misalnya artis gitu ya, lalu ada seniman dan lain-lain.
Nah, ini yang sebenarnya gagal diterjemahkan oleh partai politik.
Dan solusi satu-satunya bagi mereka adalah mengembalikan kepada sistem proporsional tertutup.
Padahal harus dilihat juga apakah sistem proporsional tertutup itu cocok.
Dalam rangka membangun relasi antara pemilih, partai, dan program kerja bernegara.
Sebab kalau kemudian nanti diubah.
Tanpa kemudian ada ruang yang mampu bagi publik mengendalikan pilihannya.
Yang jelas akan timbul dominasi partai.
Nah, yang timbul sekarang adalah dominasi pemilih sehingga partai menjadi khawatir.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.